Sanksi pidana dengan membayar uang pengganti sebesar dana yang dikorupsi diberlakukan terhadap dua terpidana kasus korupsi IKTP Irman dan Sugiharto.
Apakah ini bisa menjadi cara yang jitu untuk menimbulkan efek jerah bagi para pelaku korupsi?
Kita akan bahas langsung bersama Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan Tama S. Langkun.
Selamat siang, Mas Tama.
Selamat siang, Mbak.
Kalau kemudian kita berkaca kepada kasus KTP elektronik, Irman dan Sugiharto selain divonis juga diberikan sanksi mengembalikan dana yang dikorupsinya.
Apakah ini bisa kita katakan sebagai salah satu angin segar?
Ataukah ini sebetulnya bagaimana sih menerjemahkannya?
Sebetulnya ini hanya sesuatu yang biasa dalam pandangan kita ya.
Karena apa? Dalam vonis biasa selalu ada.
Jadi uang pengganti itu kita harus jelaskan bahwa uang pengganti merupakan uang yang dia korupsi, yang dia nikmati.
Jadi kan kalau diurai ya.
Misalnya. Dalam perkara iktp kerugian negara 2,3 triliun.
Apa saja itu? Soal pembeliannya, soal distribusi, sampai diurai secara terperinci oleh penuntut di persidangan.
Tapi berapa yang dinikmati oleh Irman?
Itulah kemudian yang menurut hakim harus diganti yang kita sebut dengan uang pengganti.
Jadi uang pengganti hanya sampai di situ.
Nah, yang lain-lainnya ini yang jadi pertanyaan besar.
Hampir setiap perkara kerugian negaranya fantastis.
Tapi bagaimana dengan aset recovery-nya, pemulihannya?
Baik, kita lihat dulu grafis.
Ini juga dari ICW, grafis berikut ini.
Kerugian negara 3,1, jumlah uang pengganti ini ya.

Selanjutnya 2016 3,085 triliun kerugian negara.
Kemudian jumlah uang pengganti dan denda lebih turun lagi ya.
Artinya ada 1,5 triliun kerugian negara itu tidak kembali.
Nah, jadi begini.
Ini kan penelitian yang kita lakukan.
Berdasarkan putusan.
Jadi kalau putusan bilang, oh kerugian negaranya total se-Indonesia dalam waktu setahun sekian triliun.
Nah, pertanyaannya berapa yang dieksekusi?
Nah, jadi tahapannya masih panjang.
Pertama, dia harus terbukti di persidangan.
Setelah terbukti di persidangan, dia harus dieksekusi oleh penuntut umum.
Setelah dia dieksekusi, dia harus disetorkan ke kas negara.
Itulah kemudian yang dihitung oleh Kementerian Keuangan.
Berapa nih setoran PNBP-nya?
Penerimaan negara bukan pajak.
Itu yang kemudian bisa dieksekusi.
Di 2016 totalnya kan besar.
dua ribu enam belas tiga kemudian yang kembali hanya tidak sampai satu triliun
Nah, kemudian kalau kita lihat misalnya.
Di audit BPK, jadi total berapa sih yang dikembalikan?
Nah, kalau saya hitung yang sudah dikembalikan ya dan sudah diaudit.
Artinya sudah terverifikasi oleh Kementerian Keuangan maupun oleh BPK sendiri.
Nah, kalau 2015 misalnya yang diserahkan oleh kejaksaan.
Itu dana pengganti ya?
Itu total keseluruhan. Total.
Dari mulai harta yang disita, uang pengganti, semuanya.
Kalau tadi kita kan hanya bicara soal penggantinya aja loh.
Cuman segini, besar ya.
Tapi yang berhasil kembali dengan semuanya itu hanya 504,26 miliar.
Karena itukah sulit untuk memverifikasi dana yang dikorupsi oleh pihak-pihak.
Apakah karena itukah sehingga
Vonis bagi masing-masing koruptor ini tidak selalu disertai dengan sanksi itu.
Ya, persis sekali.
Jadi memang kalau di Indonesia.
Jadi lagi-lagi dasar hukum yang kita pakai.
Itu masih di level berapa kerugian negara yang dia nikmati.
Itu yang kemudian harus diganti.
Padahal kalau ngomongin kerugian negara kan besar.
Saya bilang tadi di iktp saja 2,3 triliun.
Kemudian yang dikembalikan hanya berapa?
Itulah yang dinikmati oleh Irman.
Berarti kan KPK punya tantangan.
rp lima puluh ribu dan rp tiga puluh ribu
Dia punya tantangan lagi yang lain.
Bagaimana caranya biar 2,3 triliun.
Tersebut bisa kembali.
Makanya kita sudah banyak usul.
Pidana korporasi di antaranya.
Hukum dong korporasinya.
Rampas hartanya kalau kemudian.
Harta harta itu diperoleh dari hasil korupsi.
Atau misalnya uang-uang yang berubah bentuk.
Berubah wujud jadi aset.
Jadi barang milik pribadi.
Atau jadi gedung dan lain sebagainya.
Nah, ini yang kemudian dalam pandangan saya.
Beberapa tahun terakhir tidak maksimal.
Kita belum bicara soal hukumannya terlalu ringan ya.
Kita baru bicara pengembalian dana ya.
Pengembalian dana yang di kerugian.
Kalau kemudian kita ingat.
Ini kemudian menjadi muncul lagi.
Irman, pengembalian dana yang dikorupsi oleh koruptor ini.
Kemudian muncul lagi setelah dulu di 2013 ya.
Yang menghukum Angie untuk mengembalikan dana.
Dan akhirnya juga tidak kembali begitu ya?
Nah, ini yang kemudian jadi banyak persoalan.
Jadi persoalannya di macam-macam ya.
Jadi di berbagai macam level ada banyak persoalan tersendiri.
Pertama tentu kita.
Harus lihat kalau ngomongin pengembalian kerugian negara.
Itu bicara soal berapa yang disetorkan oleh jaksa.
Di kejaksaan maupun jaksa yang ada di KPK.
Karena mereka punya tugas mengeksekusi.
Jadi sudah putus nih.
Kita nggak bicara soal bagaimana prosesnya ya.
Tapi pokoknya putus segitu, itu yang harus diambil.
Nah, ini aja masih dalam persoalan.
Kadang-kadang belum semuanya disetorkan.
Atau belum semuanya bisa dieksekusi.
Kadang-kadang hartanya tidak ada.
Atau kadang-kadang terdakwa ya sudah deh.
Karena kalau uang pengganti nggak ada.
Ada namanya pidana penjara uang pengganti.
Jadi kalau misalnya.
Oke deh, tambah lagi penjaranya 6 bulan.
Tambah lagi penjara 1 tahun.
Ini semua menjadi ruang-ruang yang pengaturannya.
Ini nggak ada aturan secara spesifik.
Tidak ada aturan secara spesifik.
Semua tergantung oleh majelis hakim.
semua tergantung oleh majelis hakim
Bahwa itu diatur, bahwa itu bisa dihukum.
Tetapi tidak bisa misalnya.
Kalau misalnya begini.
Kerugian negaranya 2 triliun misalnya.
Terus kemudian berapa uang penggantinya?
Berapa pidana penjara kalau dia tidak membayar.
Nah, dalam penelitian kita.
Itu kadang-kadang ada disparitas yang sangat tinggi.
Kerugian negara misalnya 200 miliar.
Tidak bisa mengembalikan.
Dia kena 1 tahun perpanjangan.
Tapi ada juga kasus lainnya.
Yang kerugian negara 3,8 juta.
Karena juga setahun juga.
Nah, ini juga kemudian kan jadi persoalan.
Nah, itu disparitasnya di mana sih sebenarnya?
Disparitasnya tadi, misalnya gini.
Masa orang yang kerugian negara 200 miliar.
Harus mengembalikan puluhan miliar.
Negara hanya menghukum dia setahun pidana tambahannya.
Tapi kalau kemudian yang satu lagi.
Kerugian negara 3 juta.
Dia nggak bisa kembalikan uang 3 juta.
Tambah setahun juga.
Loh, bedanya antara 3 juta dengan yang puluhan miliar.
Itu di mana?
Baik, semua jadi berdasarkan pertimbangan hakim.
Ya, sangat tergantung pada hakim.
Tidak ada standar misalnya.
Kalau kerugian negaranya sekian.
Penggantinya sekian, sekian ya.
Nilai hukuman penjaranya.
Nah, ini jadi persoalan juga.
Karena dia tidak pernah ada aturan yang spesifik soal itu.
Jadi Anda pesimis?
Aturan pengembalian dana korupsi ini.
Bisa diberlakukan secara konsisten?
Sebetulnya iya, dengan sistem hukum yang seperti sekarang.
Mahkamah Agung tidak punya standar.
Contoh tadi misalnya.
Dia nggak bisa kembalikan uang 12 miliar misalnya.
Berapa pidana penjara yang tepat untuk dia?
Itu semua sangat tergantung pada hakim.
Tidak ada pengaturannya.
Makanya kadang-kadang ada disparitas.
Kok di perkara yang satu?
Kerugian negara 12 miliar setahun.
Di perkara yang satu lagi.
Kerugian negara nggak bisa dikembalikan 6 miliar setahun juga.
Nah, ini harusnya kan beda.
Masa yang kerugian negara 12 miliar sama yang 6 miliar sama?
Atau yang 200 juta dengan yang 3 juta sama.
Nah, ini jadi persoalan.
Nah, tapi sisi lainnya adalah begini.
Yang saya lihat di negara kita.
Semuanya belum efektif menggunakan undang-undang pencucian uang.
Upaya untuk merampas asetnya belum maksimal.
Contoh misalnya dalam kasusnya Nazarudin.
TPPU nya kan juga belum jalan.
Yang dihukum hanya Nazaruddin.
Kadang-kadang masyarakat sudah puas.
Oh, Nazaruddin sudah dihukum, sudah divonis.
Tapi dia lupa berapa uang yang hilang.
Iktp juga misalnya.
Irman dihukum 7 tahun.
Sugiarto 5 tahun.
Pengembaliannya disebut juga oleh hakim di persidangan.
Orang sudah puas.
Oh, sudah dihukum, sudah harus kembalikan.
Padahal dia lupa.
Kerugian negara 2,3 triliun.
Itu yang material.
Belum kerugian negara lainnya.
Misalnya ada yang orang sudah bertahun-tahun tidak mendapatkan KTP gara-gara ada korupsi di sana.
Itu gimana ukuran kerugian negaranya?
Kan itu juga kerugian negara buat masyarakat.
Atau perkara lainnya soal jembatan.
Dia buat jembatan, kemudian jembatannya hancur gara-gara korupsi.
Orang tidak bisa lewat, ada orang kecelakaan jatuh di bawahnya.
Itu kan nggak dihitung sebagai kerugian negara juga.
Baik, tapi sebetulnya aturannya ada.
Aturan TPPU-nya ada?
TPPU sebetulnya sudah memberikan ruang.
Jadi kalau misalnya orang melakukan korupsi, korupsi itu adalah predikat crime-nya.
Narkotika, korupsi, pencurian, perjudian, kejahatan kehutanan, semua bentuk kejahatan.
Kejahatan yang di atas 5 tahun hukumannya.
Jadi dia bisa menggunakan pencucian uang.
Kalau dalam kejahatan tersebut ada uang yang berputar.
Ada uang yang beralih fungsi.
Nah, persoalannya sekarang adalah belum banyak kesadaran tersebut digunakan oleh para penyidik di negara kita.
Jadi misalnya contoh.
Kan termasuk KPK juga.
Kpk, kita harus kritik ini soal KPK.
Dalam perkara misalnya contohnya kasus simulator SIM.
Joko Susilo gara-gara menggunakan pencucian uang, hukumannya sampai 18 tahun.
Perampasan juga maksimal.
bahkan harta harta yang dikelola oleh kpk
Harta yang dikelola oleh istrinya.
Itu pun dirampas oleh negara.
Nah, di perkara iktp misalnya.
Kerugian negara 2,3 triliun.
Yang terbukti menyimpangnya juga banyak.
Kerugian negaranya juga tidak dibantah oleh hakim.
Hakim mengiyakan kerugian negaranya.
Tapi yang kembali berapa?
Karena tidak menggunakan pencucian uang.
Nah, di perkara-perkara lain juga kelihatan.
Jadi antara yang menggunakan pencucian uang dan tidak.
Pengembalian kerugian negara sangat jauh sekali. Baik.
Keprihatinan ini sebetulnya juga sudah ditangkap oleh pemerintah karena
Tahun lalu Menko Polhukam mengatakan bahwa seharusnya pemerintah saat ini sedang mengkaji.
Salah satu kebijakan yang bisa memberikan hukuman kepada koruptor.
Pengembalian negara, penjatuhan penalti, dan pemecatan dari jabatan.
Sejauh mana ICW mengamati apakah memang apa yang disampaikan pemerintah tahun lalu ini
Sudah ada movementnya.
Sudah ada pergerakannya?
Ya, memang kita juga melihat belum maksimal ya.
Walaupun memang sudah berjalan.
Ada beberapa perkara yang terlihat berjalan.
Tapi ini belum maksimal.
Nah, kalau itu juga kemudian kita juga harus kritik misalnya pengadilan.
Kita ingat yang namanya pencabutan hak politik.
Hak buat dipilih, hak dia untuk kembali ke dalam ruang-ruang publik.
Itu kemudian dihukum di sana.
Nah, kapan itu mulai?
baru tahun tahun dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas
Padahal undang-undang sudah mengatur dari sejak Indonesia sudah punya KUHP.
Ada di dalam KUHP itu. Jadi Semua ada, tapi tidak digunakan begitu.
Kalau bicara soal tadi ya, dimensinya orang yang mendapatkan ruang lagi di publik.
Sebenarnya dari puluhan tahun yang lalu udah diatur, ada yang namanya pencabutan hak politik.
Tapi itu baru sekarang kan.
Anas kena pencabutan politik.
Yang lain juga beberapa yang kena.
itu jadi persoalan kita
Semua.
Ya, tidak semua.
Padahal pejabat publik yang kena itu banyak banget.
Anggota DPR yang kena itu banyak banget.
Tapi ada berapa yang menggunakan pencabutan hak politik?
Kita hitung baru Anas Urbaningrum.
Kemudian mantan ketua DPD Pak Irman Gusman.
Hanya dia yang kena pencabutan politik, pencabutan hak politik.
Yang lainnya itu belum.
Ini kemudian menjadi persoalan di negara kita.
Nah, terkait dengan yang apa namanya penerapannya juga.
Ini yang kemudian kita lihat bahwa upaya-upaya pengembalian juga belum maksimal.
Tadi ya, di antaranya soal penggunaan undang-undang tindak pidana pencucian uang.
Kalau saya atau masyarakat lainnya itu dari dulu sangat ingin kalau udah ada kasus korupsi.
Dihitung kerugian negaranya dapat, langsung terapkan pencucian uang.
Sehingga hukumannya lebih berat.
Dia menggabungkan pasal, kemudian juga upaya perampasan asetnya itu bisa maksimal.
Itu yang kita harapkan.
Jadi pemiskinan mungkin atau tidak mungkin.
Kalau menggunakan.
menggunakan penyusian uang
Artinya apa yang harus dilakukan pemerintah saat ini untuk memberikan efek jera yang maksimal terhadap para koruptor?
Kalau pemerintah segera bahas yang namanya undang-undang perampasan aset.
Jadi ada kekayaan-kekayaan pejabat yang tidak bisa dibuktikan asal usulnya bisa dirampas.
Di negara kita itu melakukan.
Di negara negara lain yang sudah meratifikasi konvensi PBB itu sudah menerapkan.
Kita sudah ratifikasi, tapi kita belum menerapkan.
Kemudian yang kedua adalah terkait dengan pidana korporasi.
Nah, korporasi sekarang sudah ada Undang-Undang Tindak Pidana Pencucian Uang.
Bisa dihukum, bisa dibubarkan, bisa dirampas asetnya, bisa dibukukan dan sebagainya.
Nah, di kita belum maksimal.
Mahkamah Agung sudah punya juga peraturan atau SEMA Mahkamah Agung.
Edaran Mahkamah Agung yang mengatur soal pidana korporasi.
Nah, jadi menurut saya ini menjadi PR ke depan buat pemerintah maupun penegak hukum.
Baik, aturannya sudah ada, tapi gerakannya yang belum.
persis sekali implementasinya harus di dorong
Implementasinya yang harus didorong.
Baiklah, Mas Tama S. Langkun dari ICW, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia News Desk.